Awal tahun 2019, Provinsi Jawa Timur memasuki puncak musim hujan sehingga diperkirakan terjadi cuaca ekstrim.
Stasiun kelas 1 BMKG Juanda Sidoarjo mengimbau masyarakat untuk lebih waspada saat beraktivitas di luar ruangan dan juga memeriksa kondisi lingkungan tempat tinggal.
Musim hujan di wilayah Jawa Timur diperkirakan memasuki puncaknya di bulan Januari dan berlanjut hingga Februari.
Stasiun kelas 1 BMKG Juanda Sidoarjo memperkirakan akan terjadi cuaca ekstrim seperti hujan dengan intensitas lebat disertai petir atau kilat dan juga angin kencang.
Dalam kondisi ini, BMKG mengimbau agar masyarakat lebih waspada saat beraktivitas di luar ruangan.
Selain itu, masyarakat juga diharapkan lebih memperhatikan lingkungan sekitar sehingga dapat mengantisipasi cuaca ekstrim yang akan terjadi.
Masyarakat terutama harus memerhatikan kondisi lingkungan kita.
Ya, biasanya memang dampak daripada cuaca ekstrim itu kalau di wilayah perkotaan ada genangan dan sebagainya. Kemudian kalaupun ada angin-angin kencang ini juga kerusakan bangunan ataupun pepohonan ini juga harus diperhatikan kepada masyarakat.